Sisil. Kurang ajar banget nih si Hani. Ih. Kenapa? Kok kurang ajar? Lo pikir lo udah bisa ngalahin kita? Hah? Tapi sekarang udah terbuktikan siapa yang
Kan belum selesai. Ya tapi siapa juga yang mau perang? Gue tuh udah enek banget tahu sama si Viro. Tapi lo jangan gitu dong, Sil. Jangan nyerah di tengah jalan. Perjuangan.
Hani, lo kan bisa minta apa aja. Iya, tapi gue tuh gak mau minta apa-apa. Tapi lo pengen bikin Hani kapok kan? Oh, ngeliat sifatnya Hani kayak gitu mana bisa sih dia kapok.
Ada lagi kalau lo ngerebut kursi ketua Cheers Tiger, pasti mereka kapok, pok, pok, pok, pok.
Pinter juga lo, Nat.
Yaudah, lo minta itu aja sih kalau lo menang taruhan sama Hani.
Sil, Sil, lihat deh, apaan tuh?
Ih, dasar kampungan.
Gak tau malu banget sih.
Masa narik perhatian cowok pakai nari-nari kayak gitu segala?
Sisil ngajakin kakak tuh jalan-jalan di pinggir pantai.
Tahu nih, mendingan lo minggir deh, Viro.
Gak mau jalan-jalan.
Beneran nih? Gak mau?
Udah deh, kayaknya mendingan kita pergi aja deh.
Lo tuh yang awas, karena bentar lagi lo bakalan kalah, Hani.
Dan kalau Sisil menang, Lo harus ngucapin selamat tinggal sama kedudukan lo sebagai ketua geng Cheers Tiger.
Berani taruhan, nggak berani ngasih hadiah.
Hei Kutil, lo jangan.
Kata siapa gue gak berani?
Kalau sampai Sisil menang, gue akan kasih apa aja yang dia mau.
Tapi masalahnya, gue gak akan kalah.
Gue udah tau lo mau apa.
Ya, jujur.
Sama lo sejak dulu.
Apa deh kalau gak mau deket-deket sama gue.
Kalau lo gak mau utarain hati lo, ya gue aja ngomongin.
Oh my God, Viro pasti mau nembak gue.
Terus dia mau bilang kalau dia cinta sama gue.
Aduh, mampus gue. Gini deh.
Lu tau kan gue cowok paling ganteng di sekolah.
Terus ya lo cewek yang paling cantik.
Jadi kayaknya jelas-jelas kita pantas pacaran deh.
Emang harus kayak gitu ya buat nembak cewek?
Emang penting caranya.
Jelas-jelas lu gak bakal nolak gue.
Soalnya lu udah taruhan semua nih buat dapetin gue kan?
Lo kok tahu sih?
Jadi sekarang gimana?
Gue bakal nembak Hani.
Pokoknya lo harus ngalahin si Hani.
Jangan sampai kita dipermaluin lagi sama si Ani.
Lo kan udah tahu.
Jadi kita jadian.
Berarti mulai sekarang kita pacaran.
Paling beken, paling keren.
Mana ada cewek nolak gue.
Gue cowok yang paling ganteng di sekolah.
Ya kita pantas pacaran.
Cewek paling cantik.

Sekolah. Itu cewek paling cantik. Kita.
Selamat ya, ketua baru geng Cheers Tiger.
Eh, ketua baru kalian tuh ada di sini.
Ah, udahlah, biarin aja.
Ntar kalau udah nyampe sekolah.
Baru kita beresin.
Kita kalah nih, Han.
Kita kalah sama cewek yang cantik nggak gaul itu.
Ini tuh nggak bisa dibiarin.
Reputasi kita sebagai anggota Cheers.
Bakal hancur lebur.

dan dan kita nggak bisa biarin gitu aja kan han

Jelas kita gak akan biarin.
Kita gak akan biarin geng kampungan itu menang.
Terus gimana kedudukan kita dong, Han?
Pasti akan gue rebut lagi.
Aduh sayang, kita kan udah pacaran.
Masa sih nggak pernah ciuman?
Pacaran kan gak harus ciuman.
Udah lah, nggak usah malu-malu segala deh.
Gue ke sana dulu ya.
Nggak, Sil, Sil, jangan ke sana dulu.
Hah. Wow. Siang, kayaknya dapat cewek tapi banci, jenggotan lagi.
Kenapa sih ganteng?
Ciuman lo ditolak ya sama Sisil?
Mau ngapain lu, Han?
Gue tau lu cuma mau menang taruhan sama Sisil kan?
Berhubung Sisil sekarang cewek yang paling beken di sekolah.
Jadi ya gue terpaksa nolongin dia buat kenalin lo.
Pacaran sama cewek yang paling beken emang ngebuktiin kalau lo adalah cowok yang paling beken di sekolah.
Nah, itu lu tahu.
Siapa yang bisa ngalahin kebekenan cowok yang paling beken yang kayak gitu?
Ya, cowok yang bisa mainin.

Lo gak mau jadi cowok yang bisa mainin cewek yang paling beken?
Duduk sini deh, Fir.
Kasihan.
Gue akan bikin lo jadi cowok yang paling beken di sekolah.
Kurang ajar banget nih si Hani.
Kok kurang ajar?
Lo pikir lo udah bisa ngalahin kita? Hah?
Tapi sekarang udah terbuktikan siapa yang lebih hebat.
Mau coba-coba gantiin Hani jadi ketua Cheers Tiger.
Jangan sampai bisa lolos.
Dasar.
diam diam diam
Ikutan deh, Fir.
Dasar gatel ya.
Pokoknya mulai sekarang kita putus.
tos, tos.
terus kita berang arungan yuk
Oke deh, Fir. Gua nggak bakal ngelawan lo lagi deh.
Sorry nih men, gue mau ngomongnya jadi nggak enak nih.
Kayaknya bakalan ada yang lebih beken daripada cowok paling beken di sekolah yang ngejar-ngejar cewek paling beken di sekolah.
Pastinya cewek paling beken yang berhasil ngegampar cowok paling beken gara-gara ketahuan selingkuh.
Sialan si Ani, gue kejebak.
Apa nggak ada jalan lain, men?
Dan lo harus bisa ngedapetin Sisil balik kalau reputasi lo mau oke lagi.
Betul. Betul banget. Serang Viro gitu loh, masa kalah?
Sil. Sil, jangan kayak gitu dong.
Gosip baru pagi-pagi, gosip terhangat pagi ini, gosip terhangat pagi ini.
Natra, Mila, lo berdua ke mana?
Sih? Tadi pagi kan gue nungguin lo di rumah, terus gue telepon ke rumah lo, katanya lo berdua udah pada pergi di pagi-pagi.
Kok gak ngabarin gue sih? Kan gue jadi dijemput sama Darren.
Kita nggak bisa berangkat bareng lo, soalnya kita sibuk nyiapin selebaran ini buat dibagiin pagi-pagi di sekolah.
Selebaran apaan sih nih?
Gambarnya kita dapat dari handphonenya Natra.
Biarin aja, biar playboy cap tempe itu tau rasa. Berani-beraninya dia mainin lo.
wah dia mau jawabastic
saya tak tahu sih

Terima kasih, Bu.
Assalamualaikum. Malam, Pak.
Kardi ada, Pak.
Ada, Pak, sedikit.
Nanti saja kalau sudah datang ya. Iya, Pak. Mari, Pak. Mari.
Saya mulai curiga pada si Kardi.
Sampai sekarang lamaran si Jajang belum ada jawabnya.